Bukannya Entis gak mau nelepon.
Tapi ini belum sampai tujuan, Pak.
Bapak mau ke Jakarta?
Nanti Entis jemput aja atuh ya.
Berangkatnya hari ini.
Tadi pagi Ineke bangunnya kesiangan.
Jadi pergi kerjanya buru-buru.
Gak sempet nungguin Mas Pur.
Kenapa WhatsApp gue nggak dibales-bales?
HP Ineke ketinggalan.
Tapi kok whatsappan sama Amin?
Itu kemarin kali.
Kemarin malam kan Ineke whatsappan juga sama Mas Pur.
Gara-gara tadi pagi sih bangunnya kesiangan.
Syukur atuh kalau bapak sehat mah.
Entis juga sehat, Pak.
Gimana, Pak, kabar di kampung?
Indak rendang bikinan ibu?
Ibu mau bikin rendang ya?
Kalau bapak sama Bunga suka rendang bikinan ibu.
Berarti orang lain juga suka.
Menurut buku yang Bapak baca,
Kalau kita ingin mengetahui.
Orang lain suka atau tidak.
Kita harus tanyakan dulu pada semua orang.
Ide bagus tuh, Pak.
Bagaimana kalau Bapak saja yang tanyakan semua warga?
Bapak kira sih.
Orang lain pasti suka deh sama rendang buatan ibu.
Entis juga sebenarnya kangen atuh sama bapak.
Rezeki dari ngojek lumayan lancar.
Cuma memang, Pak.
Maaf atuh, Pak.
Nanti Entis telepon lagi ya.
Bukannya Entis gak kangen atuh sama bapak.
Ini juga udah mau selesai.
Udah dulu ya, Pak.
Tadi bapak saya nelepon.
Iya, Pak, saya juga tahu.
Anaknya Etek Nurjasmi.
Baru 2 tahun bisnis rendang.

Sudah bisa beli mobil.
Jadi dua tingkat.
Sebelum ibu memutuskan untuk memulai bisnis.
Ibu harus punya.
Ibu juga harus punya kalkulasi yang jelas.
Biar nanti neraca perdagangan.
Dan cash flow ibu tidak macet.
Si Nur Hamidah indak pakai tu.
Rumahnya.
Rumusnya cuma satu.
Ibu mau bikin rendang.
Apa ngerjain matematika?
Kok pakai rumus segala?
Saya mau terima telepon dulu sebentar ya.
Sepertinya ada yang penting.
Iya, Pak, tapi jangan lama-lama.
Bukannya Entis gak mau nelepon.
Tapi ini belum sampai tujuan, Pak.
Bapak mau ke Jakarta?
Nanti Entis jemput aja atuh ya.
Berangkatnya hari ini.
Tiketnya udah dibeli.
Entis nggak kesel.
Nanti kalau Bapak berangkat.
Kabar rintis aja ya.
gak usah kakak

yaudah salamin dong ya
Kang Tisna nggak ke pangkalan?
Saya teh lagi pusing, Kang.
Ini mah bukan pusing sakit.
Bapak saya mau datang ke Jakarta.
Kalau Bapak Kang Tisna mau ke Jakarta.
Kenapa harus pusing-pusing?
Iya sih, Kang.
Kang, saya nggak jadi ke pangkalannya.
Teh Ani nyuruh ke rumah.
Biasa, ada paket yang harus diantar.

apalagi kalau dikasih